Pakai derajat kayak PPKM itu ternyata works.
Kali mengetahui bayi ini posisinya sungsang, masih bisa diperbaiki sampai kelahiran.
Tapi karena ada target, abis cedera ini mau bakal juara, bikin tim jadi juara.
Jadi di Indonesia mungkin masih bisa.